Akhirnya kamu jatuh juga ke pelukan Budi.
Lo lagi halu ya?
Ya, peluk dikit.
Diajak ngedate sama Evelyn juga Budi udah seneng.
Apaan sih, Bud? Lo lagi halu.
Gue tuh ke sini mau minta tolong sama lo.
Tadi dia ngajak Dinda pergi.
Ngomong penting berdua gitu.
Tapi gue khawatir kalau Dinda diapa-apain.
Dan lo tau kan Nathan kayak apa?
Ya elah, Mon.
Walaupun dia demen berantem.
Kamu jangan bikin gara-gara ya.
balik ke rumah
Tempat kamu.
Sepatu saya meluncur sendiri tadi, Pak.
Aduh, ya ampun.
Bisa gak ya gue?
Nanti kalau misalkan gue sampai jatuh kayak Jaya.
Pasti kan malu banget.
Nathan ye.
gajap tadi ya nih
Salma.
Cie, Pangeran Kuda Putih datang.
Cie, lebih cepet dari 911.
Yah, bikin gue iri aja.
Gak usah pegang-pegang gue.
Geli tau nggak?
gak juga lah
Gue juga mau diliatin sama anak-anak yang lain.
Jangan modus kamu, Nathan.
Sok-sok mau bantuin.
Bilang aja kamu itu mau kabur dari hukuman.
Enggak kok, Bu.
Kan udah tugas kita emang sesama manusia itu.
Jangan kebanyakan alasan.
Mendingan kamu sekarang ikut ibu.
Daripada kamu di sini jadi pengganggu.
Masih di toilet, Kak.
Nih, pokoknya lu kasih ini ke Rahma.
Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu kalau surat ini dari gue.
Kalau sampai ada yang tahu, urusan lo sama gue.
Ingat ya, jangan sampai ketahuan.
Rama, ini ada titipan buat lo.
Tadi sih ada di meja gue.
Kayaknya deh dia salah naro.
Soalnya kan yang namanya Rahma di sini cuma lo.

Zaman sekarang nih.
Dirahmat, matamu sungguh bening.
Bagai danau yang Yaya balikin.
Tidak bisa melupakan senyummu.
Jauh lebih indah dari indahnya bulan sabit di tengah malam.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Duhai Rahma, andai aku bisa menggenggam.
tunggu tunggu tunggu
Balikin.
Pas banget tau.
Gue baru mau ngajakin lo pergi malam ini.
Gue punya dua tiket free loh.
Satu buat lo, satu buat gue.
Eh, pada mau ke mana?
Kalian tunggu sini.
Urusan gue cuma sama Dinda.
Dina gak apa-apa kan ya?
Kita harus tolongin Dinda.

Rahma, lo tenang ya.
Lo kan belum tahu itu siapa pengirimnya.
Terus di situ juga nggak ada kan nama pengirimnya.
Sal, temenin gue ketemu Nathan ya.
Rahma, kenapa harus ketemu Nathan sih?
Ntar gue jelasin deh.
Tapi temenin gue ketemu Nathan ya.
Udah ayo temenin.
Budi, Bud, Bud. Oh my lovely Evelyn, akhirnya kamu jatuh juga ke pelukan Budi.
Pelukan Hongkong. Lo lagi halu ya? Ya, peluk dikit. Diajak ngedate sama Evelyn juga Budi udah seneng.
Apaan sih, Bud? Lo lagi halu. Gue tuh ke sini mau minta tolong sama lo. Temen lo itu, si Nathan.
Kenapa Nathan? Tadi dia ngajak Dinda pergi, ngomong penting berdua gitu. Tapi gue khawatir kalau Dinda.
Diapa-apain. Dan lo tau kan Nathan kayak apa? Ya elah, Mon. Sesangar-sangarnya Nathan, walaupun dia
Demen berantem, dia nggak mungkin nyakitin cewek. Dia nggak mungkin sampai mukul-mukulin temen lu.
Duh, tapi masalahnya lo gak lihat mukanya dia. Iya, nyeremin pakai bingo. Udah sih, tenang aja. Santai kayak.
Di pantai. Aduh, gimana nih?
Dinda. Aduh, gimana ya? Gimana dong? Ya udah deh, Bud. Kalau lo mau bantuin gue ngecek soal Dinda, gue janji gue
Bakal ngedate sama lo. Gimana? Apa? Apa? Apa? Apa? Ngedate. Beneran mau ngedate sama gua? Iya, tapi beneran ya, lo harus
Bantuin gue. Tenang, tenang my baby love Evelyn. Apa pun yang Evelyn minta, Budi bakal lakuin. Tenang aja.
Udah siap. Apaan sih, Nat? Nathan, pelan-pelan. Nathan, apa sih? Din, gue gak pernah cari gara-gara.
Sama lo. Tapi apa yang lo lakuin ke Salma kemarin, itu udah keterlaluan. Untung dia nggak sampai sakit.
Kalau sampai dia sakit, lo mau tanggung jawab? Nathan, lo tuh kenapa sih belain Salma terus? Apa bagusnya
Banget dibanding sama gue.
Biasanya sih si Nathan nongkrong di belakang sini. Cuman ya kita coba cek aja.
Nah itu dia. Gue bukan belain dia. Tapi apa yang lo lakuin ke Salma itu nggak bener.
Lo ngaku aja deh. Lo deketin Salma. Lo manfaatin dia kan? Lo manfaatin Salma biar gue ngejauh dari lo.
Akhirnya berhenti juga kan lu?
Lo pengen banget jadi cewek yang dikejar cowok?
Ih, apaan sih?
Apaan sih, apaan sih?
Lo denger kan omongan gue sama Dinda tadi?
Tapi lo tenang aja, itu bukan urusan gue kok.
Sampai jumpa.